Aku akan menjaga kandunganku, Nek.
Tolong! Tolong! Cepat pegang rambut.
Makasih ya.
Tadi rambut kamu hebat banget.
Aku gak hebat kok.
Itu hanya kebetulan aja.
Aku mau lanjut dulu main sepeda lagi ya.
Kok diambil lagi?
Kan udah kasih jatah.
Kamu tahu nggak?
Mbah Landung penguasa sini.
Jadi Mbak Landung mau ngambil berapapun.
Ada apa ini?
Apa ini? Ada apa?
Ada apa ini?
Barani karo aku.
Berani karo aku?
Jangan pernah ganggu mereka lagi.
Berani karo aku.
Kalau berani, kejar aja.
Enak kamu anak juga.
Eh, taruh tuh karung.
Tangkap anak ini.
ayo kejar kalau berani
Dan suami kamu selalu saja menghalangi rencanaku, Rahayu.
Apa kamu tidak kapok?
Si Nunik anakmu itu bernasib sama seperti suami kamu.
Belum ada uang, Mas Iban.
Nanti kalau panenan saya laku, saya pasti akan langsung kasih.
Ini sudah peraturan Mbah Ladu.
Semua petani yang ada di kampung sini harus store kepada Mbah Landung.
Kasih tahu Mbah Landung.
Kalau semua ini hasil panen dari kebun saya sendiri.
Jangan seenaknya minta setoran terus.
Lawan dia mah.
Si Hardi sekarang sudah berani menentangku.
Suami kamu sekarang sudah meninggal.
Ada di dunia ini, Rahayu.
Jadi kamu dan anakmu.
Jangan macam-macam kepadaku, Rahayu.
Kalau nanti Noni ketemu.
Sebaiknya Nunik menghindar.
Aku gak takut sama Mbah Landung itu.
Kalau menurut aku.
Balandung itu sangat jahat.
Dan dia dendam sama keluarga kita.
Karena dulu almarhum bapak kamu pernah.
Mengalahkan Mbah Landung.
Tapi aku nggak takut, Bu, sama Mbak Landung.
Walaupun kamu gak takut.
Tapi kamu harus tetap hati-hati sama Balalu.
Dan anak buahnya.
Ibu cuma gak mau terjadi apa-apa sama kamu, sayang.
Teman. Apaan deket-deket?
Kamu jangan main sama kita.
Emang kenapa aku nggak boleh main sama kalian?
Kamu itu bau.
Jelek, rambutnya gimbal, nggak pernah mandi. Nggak level kali main sama kita.
Udah sana pergi.
Dasar anak cengeng.
Wira, kamu itu gak boleh main dengan anak gimbal ini, Wira.
Kamu, anak gimbal, mendingan kamu pergi dari sini.
Pergi sono.
G.